Sekarang kan sekolahnya sudah hampir 15 tahun ini, sesuai dengan harapan prestasi dari anak didik.
Deviana, dan keprihatinan itu sudah mulai berkurang bahwa Indonesia sekarang bisa memiliki orang-orang.
Yang ya musisi atau komposer yang kompeten dan memiliki standar internasional. Ya, sudah mulai.
Berkurang, tapi masih tetap memprihatinkan. Maksud saya itu kalau untuk saya pribadi, kalau bisa lebih
Cepat lagi prosesnya, bukan cepat maksudnya instan ya. Saya sangat mengharapkan juga lebih banyak, lebih.
Banyak pendidik-pendidik musik yang bertanggung jawab, yang bukan hanya sekedar buka sekolah musik.
Maksud saya lembaga pendidikan pelajaran memainkan instrumen gitu. Dan bukan hanya asal-asalan mengajar.
Karena Indonesia itu kan ya banyak sekali orang-orang yang punya bakat alami itu yang.
Saya tidak miliki, seperti kalau pegang mic langsung ternyata wah, suaranya bagus, kalau ambil gitar semuanya.
Bisa memainkan gitar itu artinya kita mesti per genre bicaranya, jadi per style ya. Kalau klasik.
Ya jelas-jelas nggak mungkin ya. Jazz pun juga nggak mungkin bisa seinstan itu. Jadi kalau di dunia
Musik pop atau di dunia musik dangdut, karena di Indonesia ini kan yang populer adalah
Musik pop populer dan musik dangdut pada umumnya. Oleh sebab itu mitos bakat cukup itu berkembang.
Di negara kita. Sementara musik yang dinamakan art music, jadi musik seni, nah itu kurang mendapat.
Perhatian karena tidak terlalu dipromosikan dan juga masih sangat kurang pendidiknya.
Sudah ada ya komunitas klasik di sini, komunitas jazz di sana sini, tapi yang dinamakan komunitas.
Klasik, komunitas jazz itu kalau bisa tuh lebih, wah, lebih gencar lagi dan lebih inilah, lebih. Masih sangat terbatas.
Bertanggung Meningkat, walaupun pelan tapi meningkat ya. Tapi trennya ada meningkat. apalagi dengan setelah adanya Punya.
Target apa kira-kira? Target saya? Ya, mungkin mengembangkan sekolah-sekolah lebih banyak.
Lagi atau? Oh, kalau target saya sudah sedang juga dalam rancangan, semoga dalam.
Waktu kurun waktu 2-3 tahun ke depan kita di Indonesia ini sudah ada Performing Arts Center.
Yang bertaraf internasional. Kita sebenarnya sudah ada Taman Ismail Marzuki, cuman ya.
No comment lah ya. Jadi sebaiknya kita kembangkan sedemikian rupa supaya kita juga.
Ada seperti kayak di Singapura itu Esplanade, Performing Arts Center di Hong Kong sudah ada, di
Malaysia juga ada performing arts. Biasanya orang Indonesia juga perginya.
Ke sana ya kalau. Tapi sekarang kan sudah ada yang Citra Artpreneur itu. Itu Artpreneur yang saya sayangkan satu.
Ya. Mengapa bikinnya di mall? Ya, karena kebanyakan orang Indonesia untuk Ya benar. Ya inilah
Menggaet. Itulah supaya mereka datang gitu. Karena mall itu sekarang tempat yang memang paling sering.
Dikunjungi ya. Betul, betul sekali. Cuman saya sayangkan aja coba kalau Banyak juga sekolah-sekolah musik.
Di mall-mall itu di tempatnya, di tempat pusat. Ya karena pada awalnya ya mall yang dibangun kan bukan sekolahnya.
Oke, yang mau saya tanyakan sekarang ini, kenapa pendidikan musik itu penting?
Pendidikan musik itu sangat penting oleh karena dengan belajar musik kita satu belajar.
Teamwork, belajar bersosialisasi dengan benar, belajar bertanggung jawab, belajar peduli.
Menghitung, banyak sekali manfaatnya kalau belajar musik. Dan oleh karena otak kiri sama otak kanan kan berjalan.
Kalau kita belajar musik ya, yang benar gitu. Seperti kayak main piano contohnya. Tangan kanan mainnya.
Kalau saya main seperti ini nih. Kanan main apa, kiri, kanan main apa, kiri main apa kan. Jadi itu.
Belajar kultur, belajar budaya luar. Jadi banyak sekali manfaatnya. Idealnya musik harusnya di.
Diharuskan ya di sekolah. Seperti di luar negeri, kalau di luar negeri kan diwajibkan ya. Dan ada satu lagi contoh yang saya
Kalau di Eropa itu umumnya kalau mau mendaftar.
Melamar pekerjaan sebagai top manager di contohnya di sebuah perusahaan mobil.
Umpamanya di Jerman.
Yang ada urusan dengan musim.
Yang nggak ada urusan sama musik.
Itu yang dibaca sama human resource directornya.
Pasti dia lihat ini lulusan SMA musik.
Nah, itu pasti dia yang diterima.
Deviana tadi mengatakan bahwa salah satu mata pelajaran untuk S2-nya itu musik terapi.
Musik bisa menjadi metode untuk menterapi seorang.
Sebenarnya musik terapi ini juga bisa menyembuhkan sih berbagai penyakit ya.
Musik terapi ini sebenarnya kan sudah ribuan tahun sebelum ada medical.
Tadi kan musik terapi dulu ya.
Kita sering membaca atau mendengar di media bahwa yang dipromosikan adalah musik klasik, itulah bisa.
Dimainkan kepada ibu yang sedang hamil.
Sebenarnya it's a promo ini aja, PR and branding. Atau Branding.
Sebenarnya Itu tidak benar sebenarnya.
Ya bisa.
Mendengarkan musik pada usia dini.
Bisa benar, cuman tergantung dari musiknya.
Karena musik klasik pun juga ada yang negatif.
Jadi kita cuma bisa bilang bahwa musik positif atau musik negatif.
Sekarang kalau anak ini latar belakangnya dari
Indonesia, dia dari dulu biasa mendengar.
Dengar ini tiba-tiba.
Langsung stres jadi.
Jadi, Bu, apa iki, Bukannya
Jadi ya mau gimana mau terapi?
Jadi kita mesti lihat sesuai latar belakangnya juga dari.
Boleh dikatakan klien atau pasien.
Nah, dari situ.
Jadi musik positif ya.
Musik positif nih.
Nah, tersenyum dianya padaku.
Jadi kalau bayi Indonesia mungkin harus dimainkan lagu ini. Orang pasti
Seperti ini contohnya.
Musik positif umpamanya.
Pepaya, mangga, pisang, jambu.
Di bawah dari pasar Minggu.
Ini bisa jadikan terapi.
Apa yang terjadi kepada otak?
Ketika kita mendengarkan musik.
Ya, misalnya kalau kita sedih.
Kemudian mendengarkan musik yang indah kan langsung.
Nah, Tapi sebenarnya ini secara.
Bahwa musik itu memberikan dampak terhadap pertumbuhan.
Perkembangan ataupun bagaimana otak itu bereaksi.
Bahkan bisa mereduce sel kanker.
Di.
Penyandang autis. Bahkan katanya kalau tanaman atau buah dikasih musik kan bisa. Oh, itu udah jelas, udah.
Langsung jadi subur.
You pernah lihat kan banyak sekali penelitian di sini.
Dikasihin ini tanaman nih kaktus.
Umpamanya atau apalah terserah.
Gitu. Ah, gitu kan.
Terus tiba-tiba itu kaktus kita main gitu.
Wah, subur deh berkembangnya.
Makanya biasanya musik anak-anak itu selalu yang ceria.
Jadi sekarang bayangkan anak 6 tahun.
Jangan heavy metal aja waktu masih kecil.
You tahu apa lu tentang cinta gitu. Ya
Ya anak-anak sumur gitu ya please nyanyi.
Ini deh, yuk.
Yuk, ini terapi juga deh.
Bayangkan tuh, dia kan merayap-merayap sambil nengok begini kan.
Oke, yang diajarkan dalam S2 musik terapi ini apa?
Diajarkan. Wah, banyak.
Jadi udah lulus strata 1 di musik.
Ilmu pengetahuannya dengan semua mata kuliahnya.
Yang sudah kita bicarakan tadi.
Plus sekarang mengambil S2.
Nah, belajar astrologi.
Anatomi dasar manusia.
Dan kalau mau jadi terapi hewan, umpamanya sama veterinarian.
Ya juga ekstra mesti belajar anatomi berbagai hewan.
Intinya benang merahnya ya.
Jadi bukan mendalam seperti kalau kita sekolah medical school.
Paling tidak tahu bahwa saraf ini bentuknya gimana.
Jadi secara animasi juga nih otot.
Terus refleksologi, basic-basic daripada titik-titik ininya nih.
Terus kemudian numerologi.
Ya, kalau bilang, oh okultisme nih.
Tapi dia belajar.
Belajar berbagai nada.
Jadi kita melihat dari Nanda yang sudah kita kenal dari perkuliahan sebelumnya.
Sebagai warna sekarang.
Jadi warna contoh kalau
Ini adalah warna merah.
Ini oranye D.
Ini adalah warna
Jadi sesuai warna cakra kalau di cakra.
Ini udah cakra ketujuh nih mungkin.
Paling efektif musik terapi itu bisa digunakan untuk menyembuhkan penyakit apa?
Sebenarnya hampir semua ya.
Tapi yang sudah terbukti itu adalah kanker.
Jadi mereka yang tadinya asosial atau bisa jadi sangat sosial.
Dan sangat berbakat ya biasanya main.
Dan juga ya terapi ibu-ibu.
Dan stres mungkin juga.
Membantu di rumah sakit juga.
Jadi waktu operasi umpamanya.
Waktu dia di anestesi kan.
Mendengarkan kalau umpamanya kayak tadi.
Deviana sendiri favorit musiknya apa?
Tergantung situasi.
Sekarang banyak sekali ya tipe.
Genre musik ya.
Kalau saya favoritnya banyak.
Kalau dari klasik banyak.
Dari jazz juga banyak.
Dari popnya banyak.
Dari R&B juga banyak.
Dan semuanya bisa dimainkan.
Apa yang dirasakan saat memain musik?
Apa yang terjadi pada emosi diri, konsentrasi Anda?
Nah, ini dia nih.
Nah, itu yang biasanya kalau kita melihat seorang pianis kan yang wah serius.
Kemudian Deviana, apa yang dirasakan?
Kalau latihan aja deh.
Latihan apa aja
Umpamanya saya memainkan lagu All the Things You Are.
Saya lagi pengen main lagu ini. Jadi.
Rasa damai, tenteram, dan bukan lucu sih.
Kalau saya pilek,
Saya main deh 1 jam piano, pilek saya sembuh.
Kalau sedih, lagi sedih umpamanya.
Lagi sedih terus saya main.
Mau tambah sedih lagi.
Makin sedih kan?
Ya kalau lagi sedih ya saya main aja lagu-lagu yang lucu-lucu.
Banyak mars atau lagu-lagu Latin.
Ya bercanda-bercanda aja.

ya tapi kalau medidasnya larut malah banyak
yaobrarin itu berani
ʻO
Kecoa, ah, kecoa gitu kan. Akhirnya ya lama-lama sedih saya hilang. Tapi musik.
Memang bahasa.
Bisa dipahami, diapresiasi.
Dan bisa cepat berteman.
Sama orang karena musik juga ya.
Terima kasih telah sharing.
Mainkan suatu tapi lagu Indonesia.
Yang sudah diimprovisasi.
Lagu Indonesia yang sudah di.
Indonesia tradisional.
Diimprovisasi, tapi sekarang juga.
Ini deh, Papua.
Ada lagu Yamko.